Saya nengok tiba-tiba nggak ada. Ya, begitu nengok sana lagi ada, ya kan? Ah.
Pak, assalamualaikum, Pak. Kabur dulu, Pak. Di belakang, Pak. Hei, lagi diajak ngomong sama RT, main tinggal-tinggal aja.
Ini nggak sopan namanya kalau lagi diajak ngomong, ya kan?
Ini kan kitab kuno. Kenapa nggak buku Kids Zaman Now aja? Kan keren.
Coba lihat. Buku apa itu mah? Buku apa nih? Mana aku tahu, kalau aku tahu juga aku ngasih tahu kamu.
Mochi capek.
dam kita sembunyi situ aja ya
Kita sembunyi situ.
Untung aja hantu burungnya udah pergi.
Mungkin hantu bulunya nggak nyadar kali kita di sini.
Ya kan, Dam?
Ide aku gitu.
Pokoknya tenang aja ya.
Gue punya usul nih.
Ya, mau denger nggak lo?
Pokoknya nih ya, sekarang ini kita harus waspada.
Apalagi dengan adanya isu hantu kepala burung.
Nah, sebagai hansip kita harus melindungi dan menjaga kampung Bumi Sari.
Jangan sampai lengah.
Kalau perlu pasang kuda-kuda.
Setuju, Bang, kita kudu waspada.
Hebat banget, hebat kamu, Dik Dor.
Itu baru namanya anak buahku.
Woi, hantu kepala burung.
Trio Hansipers.
Keluar kamu, ntar tak ketak palamu.
Apa itu, Dik?
Aduh, kalau gini kan gue jadi takut.
Kalau yang ini mah gue takut.
Aku nggak jadi ketak pala kamu.
Tak masukin lagi yo.
Ikutin aneh.
Maaf tadi cuman bercanda doang.
Aku tuh tadi ngeliat hantu, Pak, di sana, Pak.
Kalian ini gimana sih?
Jalan ngeliat-liat pakai mata dong.
Masalahnya tadi tuh aku nganu.
Aku ngelihat hantu berkepala
kau kepala mana pak
kau kepala mana pak
kau kepala mana pak
kau kepala mana pak
kau kepala mana pak
kau kepala mana pak
hantu berkepala burung
Hantu berkepala burung.
Kalian ini kurang tidur ya kamu?
Hantu berkepala burung, Pak RT.
Tadi tuh aku lihatnya di sana.
Itu mah tukang bakso.
Trahum mata kamu.
Itu.
Begitu saya nengok tiba-tiba nggak ada.
Begitu nengok ke sana lagi ada.
Lagi diajak ngomong sama RT, main tinggal-tinggal aja. Ini nggak sopan namanya kalau lagi diajak.
Kalian berdua itu kenapa ada di sini?
Tante, gara-gara ada hantu manusia berkepala burung.
Hantu berkepala burung.
Aduh, ya udah deh.
Kita cabut dari sini, Cus.
Kita pergi juga.
Nanti dikejar sama hantu kepala burung.
Eh, dia tuh masih ngikutin kita apa enggak?
Orang dia kejar-kejar kita di depan.
Kok ngejar di depan?
Gimana sih lo? Di belakang.
Kagak, mata gua budeg.
Ada juga aneh yang budek.
Ya, jangan jahil lo.
Nyala-nyala gua lagi.
Enak aja, gera aja ente.
Udah, tungguin aja, Bang.
Kalau kita sampai.
Lah terus tiba-tiba dia ada di depan.
Sebenarnya aku tuh tadi pura-pura takut, Don.
hitungin aja bang
Pokoknya kali ini kalau ada dia, gue yang ngadepin duluan.
Lu setuju apa enggak?
Kok panjang banget.
Lu kabur.
Ki, kamu yakin?
Hantu burungnya udah pergi dari sini.
Merinding. Perasaan aku nggak enak.
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca.
Itu tuh gak ada gitu-gituan.
Mungkin perasaan kamu aja kali, Dam.
Tenang, Dam, ada Mochi.
Bulu burung apaan nih?
Coba aku lihat ah.
Iya, bulu burung.